Pelaku vandalisme rumah ibadah di perumahan Villa Tangerang Elok.
Di Kecamatan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten ditangkap Rabu pagi.
Pelaku ditangkap tanpa perlawanan di rumahnya.
Yang hanya berjarak 50 meter dari musola.
Yang menjadi sasaran aksi vandalismenya.
Dari hasil pemeriksaan, sementara diketahui
Pelaku berinisial S yang masih berusia 18 tahun ini.
Merupakan mahasiswa di salah satu perguruan tinggi di Jakarta.
Menurut polisi, motif sementara karena pelaku memiliki pemahaman.
Apa yang dilakukannya adalah sesuatu yang benar.
Ini masih kita dalami, Mas ya, sementara masih sendiri ya.
Masih sendiri, belum ditemukan ada yang menyuruh.
Atau bersama dengan orang lain.
Sementara fakta di TKP dan hasil penyelidikan yang kita lakukan.
Masih dilakukan oleh sendiri saja.
Musola Darussalam dijaga warga dan petugas.
Beberapa warga terlihat bergotong royong untuk melakukan.
Pengecatan ulang seluruh bagian tembok musola.
Yang menjadi sasaran vandalisme pada Selasa siang kemarin.
Hingga saat ini, motif pelaku masih terus didalami polisi.
Warga diimbau untuk tetap tenang.
Dan terus menjaga kerukunan di lingkungan masing-masing.